Aksi ratusan mahasiswa bersama siswa STM di Jambi menolak RKUHP berakhir bentrok.
Mahasiswa berusaha masuk gedung DPRD Jambi untuk menggelar sidang rakyat.
Namun polisi yang menghadang terpaksa menembakkan water cannon dan gas air mata guna membubarkan massa.
Massa pun melemparkan batu ke arah polisi.
Ratusan mahasiswa gabungan dari BEM Perguruan Tinggi Sekota Jambi bersama sejumlah siswa STM.
Pada Senin terlibat kericuhan dengan polisi ketika berusaha masuk gedung DPRD Jambi.
Untuk menyampaikan tuntutan menolak RKUHP.
Para mahasiswa yang ditemui Ketua Sementara DPRD Jambi tidak bersedia berdialog di luar gedung.
Mereka menyatakan hendak menggelar pengadilan rakyat di ruang paripurna gedung DPRD.
Negosiasi pun tidak menemukan kata sepakat hingga terjadi aksi saling dorong dengan petugas kepolisian.
Untuk mengurai massa yang beringas, petugas terpaksa menembakkan water cannon dan gas air mata.
Tembakan gas air mata membuat masa aksi berpencar dan kemudian melemparkan batu ke arah petugas.
Orasi massa aksi mendesak.
Anggota DPR yang akan dilantik membatalkan RKUHP karena tidak berpihak kepada rakyat.
Mereka pun meminta Presiden Joko Widodo segera mengeluarkan Perpu KPK dan Polri bertanggung jawab.
Atas tindakan represif yang dilakukan hingga berakibat tewasnya mahasiswa.